Mas, mas, mas, mas, mas, Pak, tahan, Pak, tahan, Pak, tahan, Pak, tahan, Pak. Markus nyampur, satu lagi tuh nyampur. Pen, pen, tetep pen, pen. Pen, Pak, Pak, dua, Pak, dua, Pak. Pen, satu lagi situ, Pak. Dampingin, Pak, dua, dua, baris, baris. Baris. Pen, pen, sana pen. Pak, kiri, Pak. Pak, kanan, Pak, kanan, kiri, Pak, kiri. Pak, kiri, Pak, kiri. Pak. Pak Wiranto, kiri. Pak TV, Pak, Pak TV, Pak. Pak, ini Pak, masih global, Pak. Live nih, live. Ayo semuanya Pak, matching Pak. Pak, foto dulu, Pak. Pak, foto dulu, Pak. Foto dulu, Pak. Pak, foto dulu. Foto dulu, foto dulu. Tangan, tangan. Ya, cukup. Pak, kiri, Pak, kiri.
Terus mendoakan para pemain bulu tangkis Indonesia dapat berjaya di dunia internasional. Dan hari ini ya, kita menyambut Beberapa waktu yang lalu, sampai saya bertanya, saya boleh datang? Bebas, Pak. Kalau bebas berarti bebas memberi bonus dan tidak. Tapi karena ini menjadi kebanggaan kita, tentu kita ingin mentradisikan penghargaan kepada Rasanya sih luar biasa, senang. Sudah, baik. Terima kasih Marcus dan Kevin. Dari Coach Herry mungkin ada yang mau disampaikan, Coach? Tim ganda putra kami.
Terima kasih. Tanpa kerjasama di All England 2018 ini tinggal satu pasang yang harapan Indonesia yang bisa, tapi kita masih bisa meraih gelar All England ini.